Pengerjaan kereta api cepat Jakarta-Bandung sudah mencapai lebih dari 90%.
Uji coba juga terus dilakukan.
Hari Kamis, kereta api cepat Jakarta-Bandung kembali diuji coba.
Kali ini menggunakan kecepatan maksimal 350 km per jam.
Bagaimana sensasinya dan berapa lama waktu tempuhnya?
Nah, kalau Jepang mempunyai kereta cepat Shinkansen.
Indonesia nih gak kalah ketinggalan.
Kita punya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dan kali ini saya berkesempatan untuk ikut langsung uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung.
Dengan kecepatan operasional maksimal yaitu 350 km per jam.
Perjalanan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini dimulai dari Stasiun Halim, Jakarta Timur.
Menuju Stasiun Tegaluar, Bandung, Jawa Barat.
Kereta melewati Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan stasiun akhir di Tegaluar, Bandung.
Saya pun menjajal dan melihat.
Fasilitas yang ada, mulai dari meja, kursi, hingga toilet.
Serta tingkat kekedapan suaranya sehingga telinga kita akan nyaman sepanjang perjalanan.
Selain itu, guncangan yang minim membuat saya tak goyang saat berjalan di dalam kereta.
Bahkan saya akan mencoba mendirikan koin saat kereta melaju.
Seperti inilah kondisi di dalam kereta api cepat Jakarta Bandung.
Namun pada saat uji coba kali ini menggunakan kereta.
Api inspeksi yang biasa untuk mengecek jalur komunikasi dan juga geometri.
Sehingga bukan menggunakan kereta api jenis penumpang.
Dan di sini saya akan menunjukkan, di sini ada running text yang menginformasikan suhu internal.
Ruangan dan juga kecepatan kereta.
Selain itu juga, saya akan membuktikan nih apakah koin logam 500 ini bisa berdiri dengan stabil ketika kereta melaju.
Kita akan buktikan.
Nah, ternyata kereta melaju, namun koin 500 saya ini tetap bisa berdiri dengan stabil.
Artinya koin ini bisa berdiri dengan stabil karena jalurnya memang lurus sehingga minim guncangan.
Dan juga membuktikan bahwa kereta api cepat Jakarta Bandung ini menggunakan kecepatan maksimal.
Atau pada saat ini atau pada saat uji coba menggunakan kecepatan 350 km per jam.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan juga turut menjajal.
Luhut mengaku merasa nyaman.
Rencananya pada 18 Agustus kereta cepat bisa dioperasikan.
Hasil report daripada software yang mereka punya, ngetes semua tadi, hasilnya sangat baik.
Jadi tadi saya kira Pak Menteri Perhubungan nanti bisa beliau nambahkan.
Tadi juga ada Ibu Uni dari media.
Itu udah melihat betapa nyaman.
Naik kereta api ini.
Karena menurut saya tingkat suara, kekedapan suara, kemudian tadi kegoyangannya dan sebagainya, itu betul-betul tadi sangat bagus.
Untuk tarif sendiri saat ini masih dalam kajian.
Nantinya akan ada tiga kelas penumpang: premium, ekonomi, bisnis, dan first class.
Nah, saat ini kita sudah tiba di stasiun KCIC Tegalluar, Bandung, Jawa Barat.
Di mana tadi kita berangkat sekitar pukul 9.19 dan tiba sekitar pukul 9.15.
Artinya membutuhkan waktu sekitar 35 menit dari Stasiun Halim menuju Stasiun Tegalluar Bandung menggunakan kereta api cepat Jakarta-Bandung dengan kecepatan maksimum operasi 350 km per jam.
Nanti kereta api cepat Jakarta Bandung ini akan mulai beroperasi di pertengahan Agustus 2023 sekaligus sebagai kado ulang tahun Indonesia. Nova.